Anda masih bersama kami di CNN Indonesia News Report.
Kita simak informasi berikutnya.
Pasca erupsi Gunung Agung, puluhan ribu pengungsi kembali menghuni posko pengungsian.
Untuk mengantisipasi kekurangan logistik, pemerintah melalui BPBD telah memesan CBP.
Atau cadangan beras pemerintah yang nantinya akan dibagikan ke tiap-tiap posko pengungsi.
Jumlah pengungsi Gunung Agung mencapai 48.671 jiwa dan tersebar di 228 titik pengungsian.
Jumlah ini melonjak setelah terjadinya erupsi Gunung Agung beberapa hari lalu.
Sementara untuk stok beras yang telah dipesan masih tersisa sekitar 33 ton.
Hingga kini jumlah pengungsi yang paling banyak terdapat di Kabupaten Karangasem.
Karena ada imbauan agar para pengungsi tidak mengungsi di luar kabupaten.
Logistik, Pak Kades Sosial kemarin kami dapat komunikasi masih ada stok logistik kita kurang lebih.
33.
Ton beras dan tentunya CBP pasti arahan Pak Bupati juga CBP kita akan mohonkan lagi.
Kalau memang ada tambahan pengungsi nanti lagi.
Ya, sudah bergabung bersama kami koresponden CNN Indonesia Yudi Yudawan.
Yang saat ini berada di Sanur, Bali untuk update kondisi Gunung Agung.
Yudi, ada permintaan cadangan beras pemerintah yang akan dibagikan kepada pengungsi.
Apa tanggapan dari pemerintah Provinsi Bali terkait hal ini?
Iya, tadi saya coba mengontak dari pihak koordinator posko pengungsian.
Ada di Denpasar, Bali, memang kondisi pengungsian saat ini yang dibutuhkan banyak variabel.
Aldi, tidak hanya sekedar beras, tapi bicara mengenai beras, setiap harinya selalu ada data terbaru.
Yang digelontorkan oleh pemerintah terkait terutama Dinas Sosial Provinsi Bali sendiri.
Terhadap 55.773 pengungsi yang ada di 219 titik pengungsian di 5 kabupaten di kawasan Bali sendiri.
Dan memang beras tersebut pada tanggal 1 Desember 2017 ini.
Tercatat ada 8.000 kilogram, kurang lebih berarti ada 8 ton yang akan disetor ke sejumlah titik pengungsian.
Tetapi beras sendiri pun akan mendapatkan bantuan juga tidak hanya dari pemerintah.
Tapi juga dari pihak swasta karena kami masih mendapatkan informasi.
Pihak swasta secara sukarela, secara independen mereka juga menyalurkan dana langsung ke beberapa posko pengungsian.
Tapi di posko pengungsian utama yang ada di Kabupaten Karangasem sendiri.
Di mana mereka memang mendata pada tanggal 1 Januari kemarin.
Tercatat sekitar 8.000 kg beras sudah diberikan.
Berdasarkan informasi sebelumnya seperti kejadian pada saat awas Gunung Agung pada bulan September.
Gubernur Provinsi Bali sendiri IGD Mangkupastika mengatakan bahwasanya mereka memang sudah bersiap setiap saat.
Apabila terjadi kebutuhan logistik beras.
Untuk Kabupaten Karangasem sendiri disediakan sekitar 100 ton beras disiagakan setiap bulan.
Apabila nanti sudah habis, maka bisa menggunakan beras logistik dari Provinsi Bali sendiri.
Ada sekitar 200 ton beras yang akan disiagakan setiap saat apabila terjadi kebutuhan beras.
Tetapi tidak hanya beras ternyata Aldi yang dibutuhkan oleh para warga, para pengungsi.
Tadi saya juga berbincang dengan Kepala Dinas Logistik.
Di mana kebutuhan seperti misalkan MCK, air bersih, dan juga kebutuhan lauk pauk seperti ikan sarden ataupun juga sayur mayur.
Adalah kebutuhan-kebutuhan lain yang juga dibutuhkan selain kebutuhan mendasar seperti beras, Aldi.
Baik, Yudi, berarti ini logistik masih dibutuhkan oleh para pengungsi.
Tadi saya melihat di belakang Anda juga masih ada beberapa wisatawan yang nampaknya masih duduk-duduk di gazebo hingga saat ini sebenarnya.
Bagaimana kondisi pariwisata di Bali dan juga bagaimana respons atau tanggapan dari turis asing yang saat ini masih memilih tinggal di Bali?
Iya, saya juga sempat melakukan kontak telepon dengan Kepala Dinas Pariwisata Provinsi Bali yang mengatakan.
Dalam 3 hari penutupan Bandara Igusti Ngurah Rai, terjadi penurunan cukup signifikan dari jumlah wisatawan yang berkunjung ke Bali.
Dari 15.000 pengunjung per hari wisatawan mancanegara yang datang, hanya ada 10.000 wisatawan mancanegara yang datang.
Akibat adanya status awas Gunung Agung.
Maupun juga ditutupnya Bandara I Gusti Ngurah Rai. Dalam satu hari biasanya wisatawan mancanegara akan menghabiskan biaya sekitar 165 US dollar.
Dan bisa kita kalikan berapa banyak uang ataupun kerugian yang diakibatkan penutupan Bandara Igusti Ngurah Rai kemarin.
Kurang lebih estimasi yang dikatakan oleh Kepala Dinas Pariwisata Provinsi Bali adalah 200 miliar rupiah.
Kemungkinan pendapatan dari sektor pariwisata yang hilang selama 3 hari penutupan Bandara Igusti Ngurah Rai.
Dan juga status dari Gunung Agung sendiri.
Sementara itu mengenai wisatawan mancanegara.
Biasanya mereka menghabiskan waktu tidak hanya dalam 1 atau 2 minggu bertandang di Pulau Dewata.
Tapi bisa satu bulan mengikuti visa berlakunya visa mereka.
Dan biasanya mereka dalam satu bulan itu mereka akan melakukan banyak sekali aktivitas.
Tidak hanya di Gunung Agung, tapi juga di sejumlah kawasan di Denpasar maupun di daerah Seminyak terutamanya.
Tapi berdasarkan informasi yang saya dapatkan di kawasan Karangasem sendiri.
Misalkan daerah Pantai Amet, kemudian juga Tulamben.
Dan ini sangat memukul sektor pariwisata terutama di Kabupaten Karangasem.
Yudi, sebetulnya bagaimana status Gunung Agung pada siang hari ini?
Apakah ada peringatan-peringatan lagi yang dikeluarkan oleh PVMBG atau BMKG untuk hari ini, Yudi?
Iya, kalau dari pihak BVMBG maupun dari pihak BMKG selalu memberikan data setiap satu hari sebelumnya.
Data terakhir yang kami dapatkan terutama dari awak media biasanya mendapatkan blast melalui WhatsApp ataupun SMS.
Ataupun bisa diakses melalui website sendiri.
Gunung Agung masih dalam status awas dengan gempa vulkanik dangkal masih terjadi sebanyak 6 kali pada sepanjang hari ini.
Dari jam 12 WITA tadi malam hingga jam 6 pagi tadi.
Kemudian juga gempa vulkanik dalam masih terjadi sebanyak dua kali.
Dengan intensitas sebanyak 5 sampai 25 mm kedalamannya.
Dan memang tremor tidak tercatat seperti 2 atau 3 hari lalu yang mencapai 24 menit gempa tremornya.
Tapi masih terjadi. Kemudian visibility atau Gunung Agung sendiri masih tertutup kabut.
Berdasarkan data dari pagi, sehingga dari tim posko di kawasan Rendang sendiri tidak bisa menyaksikan.
Secara kasat mata menggunakan teropong untuk menyaksikan apakah masih ada kepulan asap.
Dan saat ini warga yang masih tinggal di 8 km dari Kepundan ataupun dari puncak Gunung Agung.
Masih dilarang untuk melakukan aktivitas.
Bercocok tanam ataupun kembali ke kampung halaman mereka, Aldi.
Baik, Yudi Yudawan, terima kasih atas laporan Anda dari Sanur, Bali, koresponden CNN Indonesia.